Kepala Badan Kependudukan PBB Natali Kanim menyebutkan ini akan terjadi.
Setiap kabupaten 2, 4 lokasi.
Bagaimana? Ada yang tertarik untuk menjadi pembuat jipang di rumah?
Oke, kalau gitu langsung aja kita buat.
Ke November 5 bulan. November 5 bulan lagi.